Meski dalam manifest penumpang dinyatakan kapal motor Santika Nusantara memuat 277 orang.
Tim SAR gabungan telah mengevakuasi 309 penumpang.
Sementara itu, tiga jenazah yang ditemukan telah diidentifikasi dan diserahkan kepada keluarga masing-masing.
Penumpang kapal motor Santika Nusantara yang terbakar di perairan Masalembu
Tiba di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, Jawa Timur pada Sabtu sore.
Para penumpang yang dievakuasi tim SAR gabungan menggunakan kapal negara Cundamani ini
Sebelumnya diselamatkan nelayan Pulau Masalembu setelah kapal terbakar.
Selain diberikan perawatan medis, para penumpang KM Santika Nusantara ini diberikan bantuan seperti makanan oleh warga Pulau Masalembu.
Jasa warga Pulau Masalembu ini pun mendapat pujian dan apresiasi Gubernur Jawa Timur.
Yang datang ke pelabuhan untuk melihat keadaan para korban.
Mereka semua dalam keadaan sehat, dalam keadaan baik.
Mereka menyampaikan terima kasihnya kepada masyarakat Masalembu.
Yang menyiapkan pakaian, menyiapkan makanan sampai melimpah menurut mereka.
Kita menyampaikan duka cita bela sungkawa atas korban yang meninggal.
Mudah-mudahan keluarganya sabar, tabah, dan beliau.
Ucapan bela sungkawa Khofifah ini ditujukan kepada keluarga penumpang yang tewas saat KM Santika Nusantara terbakar.
Adapun mengenai korban meninggal, Basarnas menyatakan jumlah korban tewas hingga kini 3 orang.
Tim Disaster Victim Identification Polda Jawa Timur telah mengidentifikasi ketiga jenazah yang ditemukan tersebut.
Ketiganya adalah Asfani, sopir truk asal Batu Malang.
Bekti Trisetianto, ABK Mualim.
Dan Wiji, warga dari Blora, Jawa Tengah.
Kerabat korban pun datang ke Rumah Sakit Bhayangkara Surabaya untuk membawa pulang dan kemudian memakamkan jenazah keluarga mereka.
Pencocokan untuk data-data sesuai KTP, terus keterangan dari keluarga apa aja.
Jenazah masih utuh tanpa ada luka sama sekali.
Menyangkut jumlah penumpang KM Santika Nusantara.
Kepala Subdit Pengerahan Potensi dan Pengendalian Operasi SAR Basarnas, Agus Haryono mengungkapkan,
Ada ketidaksesuaian antara manifest kapal, yakni 277 orang, dan jumlah penumpang yang diselamatkan yang melebihi 300 orang.
Tim SAR gabungan masih melakukan pencarian baik melalui laut maupun juga melalui udara.
Dengan menggunakan pesawat CN235 TNI AL dan juga tadi kita bersama-sama semua TNI Polri, kemudian Syahbandar, semuanya sama.
Sama kita lakukan pencarian untuk memastikan bahwa nanti sudah tidak ada lagi yang masih berada di laut.
Agus juga menyebut tim SAR gabungan masih akan melakukan pencarian dari air dan udara.
Untuk memastikan semua penumpang dan awak KM Santika Nusantara telah ditemukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.